Pengamat politik sekaligus Direktur Eksekutif Indobarometer M. Kodari mengatakan bahwa ada sejumlah kriteria yang dianggap cocok secara figur dan politik untuk mengisi kekosongan dua kementerian yang sebelumnya diisi oleh Edi Prabowo di KKP dan Juliari Batubara di Kemensos.
Menurut M. Kodari, para figur pengganti ini kemungkinan memiliki karakter dan posisi di kepartaian yang tidak jauh berbeda dengan menteri yang sebelumnya.
Misalnya, Edi Prabowo memiliki posisi sebagai Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, sekaligus memiliki kedekatan secara pribadi dengan Ketum Gerindra Prabowo Subianto.
Sehingga penggantinya diprediksi adalah sosok yang juga memiliki posisi yang sama.
Di Partai Gerindra ada nama Fadli Zon dan Sandiaga Uno.
Sedangkan Juliari Batubara juga memiliki posisi sebagai pengurus PDI Perjuangan, memiliki kedekatan secara pribadi dengan Megawati Soekarno Putri.
Ada nama Eriko Sotarduga dan Sukur Nababan.
Yang disebut sebagai figur pengganti meski tidak menutup kemungkinan ada figur alternatif seperti nama mantan wali kota Surabaya Tri Rismaharini yang memiliki peluang menjadi pengganti Juliari Batubara.
Untuk pengganti Edi P, ya, mantan Menteri KKP, kalau mau bertanya siapa penggantinya, saya kira kita coba lihat ciri khas dari Edi P itu apa.
Pertama.
Punya hubungan yang panjang dan lama ya, bahkan personal dengan Prabowo Subianto.
Lalu di Partai Gerindra jabatannya tinggi, yaitu sebagai wakil ketua umum.
Nah, kalau pakai dua kriteria ini dari nama-nama yang ada di Gerindra, itu ada dua nama yang muncul di kepala saya.
Pertama adalah Fadli Zon, yang kedua Sugiono.
Untuk pengganti Juliari Batubara, kita mulai ya dari cirinya Pak Juliari itu apa.
Di DPP PDI Perjuangan.
Lalu representasi dari suku Batak ya.
Kita tahu bahwa dalam kabinet itu faktor keterwakilan daerah, ya, suku, agama itu diperhatikan dan penting.
Karena Indonesia negara yang sangat majemuk.
Kalau lihat dua kriteria ini, maka yang muncul di kepala saya itu ada dua nama.
Pertama Eriko Sotarduga.
Pengurus DPP Batak.
Secara pribadi dekat dengan Bu Mega.
Kemudian Pak Syukur Nababan.